Ya, karena di tempat wisata alam dadakan ini, warga disuguhkan dengan pemandangan tebing-tebing batu kapur.
Yang menjulang tinggi di tengah hamparan persawahan warga.
Tebing batu kapur yang menjulang tinggi di tengah persawahan di kawasan Solear, Tangerang, Banten.
Kini menjadi lokasi favorit warga untuk ngabuburit selama Ramadan.
Hamparan sawah yang hijau, serta banyaknya tebing eksotik.
Menjadi daya tarik warga untuk datang dan menghabiskan waktunya di kawasan ini.
Selain menikmati indahnya alam dan sejuknya udara di sore hari.
Warga juga bisa sepuasnya bersuah foto bersama teman, kerabat, dan keluarga.
Tempat wisata Tebing Koja yang baru ditemukan warga 2 bulan terakhir ini.
Juga dijadikan lokasi pemotretan pre-wedding bagi pasangan yang akan menikah.
Lebih pada tepatnya penasaran, soalnya kan banyak yang ngomong kalau tempat ini bagus gitu ya.
Hanya bermodalkan kamera ponsel.
warga yang tengah menikah di kawasan ini juga bisa menikah di kawasan ini
Menunggu datangnya azan maghrib ini bisa mengabadikan momen swafoto mereka di atas tebing Koja.
Dodi Wahyudi, Tangerang.